Aku mencium darah perempuan segar.
Tuan Raja Babi yang terhormat.
Ini kita bawa tumbal nih buat Tuan.
Bagus.
Tumbang.
tunggu tunggu tunggu
Udah pada kerja? Belum.
Terus Bang, gimana urusan sama Pak RT?
Katanya udah diurus di pusat.
Pusat apaan sih, Bang?
Pusat rehabilitasi korban-korban narkoba.
Udah dah, gue gak ngerti soal surat-surat.
Yang penting urusan kita berdua aja.
Udah deh bang, kagak usah dipikirin.
Pan yang penting semuanya lancar.
Kok tuh kecoa-kecoa nggak cakep-cakep amat sih, Tin?
Gue khawatirnya nih, kalau kurang cakep.
Dilepeh deh tuh kayak gembel yang bindeng waktu itu.
Terus kenapa emang kalau tuh kecoa-kecoa pada nggak cakep?
Kagak, kagak. Gue gak bakal macem-macem deh.
Lagian, kalau tuh kecoa-kecoa cakep.
Kan Raja Babi jadi resep.
Kita dikasih ilmu babi ngepet lagi.
Hehehe, enak juga tuh raja babi.
Masih jauh tempatnya, Pak.
Masih 7 selepet anjing lagi.
Kok nggak sampai-sampai sih, Pak?
Ini namanya juga tempat orang sakti ya.
Tempatnya nun jauh di sono, terpencil.
Tapi dingin nih, Pak.
Gue juga dingin, sampai-sampai kagak pakai jaket.
Malah gue dipatokin nyamuk.
Emangnya kita mau dibawa ke mana sih, Pak?
Kapan mau nemuin guru biar dapat berkah.
Udah, pada bawel amat sih, udah cepet.
Lebih baik di sini.
Rumah kita sendiri.
Segala anugerah dan Tuan Raja.
Semuanya ada di sini.
Ngapain lu di sini?
Sekarang saya jadi asistennya Tuan Raja.
Jadi kalau mau ketemu raja.
Ngapa kayak gile?
Mana ada asisten raja yang hidungnya kagak kompak.
Mulutnya sumbing, mukanya kayak boncu.
Jelek lo, turun di situ lo.
Masih agak percaya.
Nih, saya buktiin ya.
Main pecut lagi.
Gembel lu ya, kagak pantes lu mainin pecut.
Dasar gembel liar lu.
Ya itu pada ngapain?
Bawa perempuan ke sini.
Mau diasin rumah.
Ini bukan orang yang kita mau temuin.
Bukan guru yang kita maksud. Ini.
memang guru kita gitu ya
Guru kita baik.
Suka ngasih makan gembel-gembel.
Jadi contohnya begini.
Salah satunya ada orang gila nyemplak di sini.
hei tenang aja
Mana Raja?
Aku mencium darah perempuan segar.
Tuan Raja Babi yang terhormat.
Saya bawa tumbal nih buat Tuan.
Eh, apa yang kalian tunggu di sini?
Udah diambil, Tuan.
Sudah kubilang.
Aku tidak ada urusan dengan ilmu babi ngepet.
Kenapa kalian masih ngotot?
Tapi kan cewek-cewek yang semok bin.
Enolnya kan udah diambil semua buat tumbal.
Ya kita minta itu dong.
Apa ilmu babi ngepetnya?
Kalian belum pergi? Aduh, lu goblok dipiara sih lu. Siapa yang suruh nih tumbal-tumbal dikasih jadi begini?
Jadinya. Lah, abang juga demen mukulin cewek-cewek. Lah, emang gua demen, mau diapain ayo. Ya gimana nih? Tolong dong. Ini ya kita penting sekali.
Jubahnya yang itu tadi. Ya, ibu babi ngepet. Ya, soalnya kita susah bener nih.
Ngumpulin ini cewek-cewek, saya mau minta Herol. Tidak ada tawar menawar. Cepat kalian pergi. Ya, tapi mana?
Akhirnya dendamku terbalas juga.
Oke, bos. Kita mau cintaku.
Ati pula kembali.
Kurang keras. Dasar manja, pelit sama tenaga, ayo.
Sudah, sana ke dapur.
Udah saya siapin, Kak, di meja.
Cepat bawa sini.
Eh, cepet dong.
Ke mana sih matanya?
Aduh, cangkir kesayanganku kau pecahkan. Dasar perempuan
Kampung, norak.
Tahu nih, ke mana sih matanya?
Zubeda, ada apa dengan Aziza?
Nanti ana urus semuanya.
Arman ini harus tanggung jawab.
Anda harus lutut ya.
Harus tanggung jawab, tangkap dia nanti ya.
Tenang, tenang, tenang.
Tidak bisa, Pak RT.
Dia harus bertanggung jawab.
harus kematian dan simpan ya
Saya akan ke kantor polisi.